Gue lagi di lapangan tengah itu, Boy.
Haikal sama si Tristan lagi duel parah, Dul.
Lu tolong dong lu datang ke sini.
Udah lah, Kal. Kemampuan lu itu di bawah.
Jangan, jangan, jangan, jangan.
Eh, kenapa jangan? Kalau kita nggak bantu Haikal, Haikal bisa babak belur.
Iya toh bener toh, gue udah enek banget sama mulut besar itu.
Eh, kita ini bukan penakut, nggak ada kata main keroyokan.
Bukan anak aja kop namanya main keroyokan.
Untung mereka nggak jadi nyerang.
Gue jadi bingung mau belain siapa.
Kal, kal, anak geng Bloko Berakal.
Kenapa lu semua?
Mereka pada kabur.
Bu Devi, lihat deh.
Kok aku ngunyah.
Gak halus-halus ya makanannya.
Terus ceweknya bilang,
Soalnya kamu lupa bawa gigi palsu.
Ya ampun, Pak Amir.
Dari tadi ngelawak mulu.
Mulut saya sampai pegel sama sih, Pak.
Emang enak coklat Rusia ya.
Iya bener ya.
Sengaja saya disuruh ke sini.
Buat lihat kamu dan Pak Amir.
Ada coklat-coklat tuh, Pak, di gigi.
Kok Bu Devi kebangetan.
Bu Devi mau ngerebut Pak Amir.
Benar Bu Devi mau ngerebut saya?
Pak Amir bisa aja deh.
To you. Selamat ulang tahun ya, Bu Dona.
Nih kadonya buat Bu Dona.
Maksudnya Pak Amir apa?
Ini kado buat Bu Dona.
Bu Dona kan hari ini ulang tahun.
Jadi saya sama Bu Devi mau ngasih surprise. Nih.
Gak usah pamer.
Gak mau saya.
Saya sama Bu Devi itu.
Tadi cuma acting, cuma sandiwara.
Buat ngasih surprise sama Bu Dona.
Bu Dona jangan ngambek dong.
Saya memang gak cantik.
Saya nggak sekurus Bu Devi.
Tapi saya punya perasaan, Pak Amir.
Saya nggak suka kalau Pak Amir ngerjain saya.
Saya nggak bermaksud.
Bu Devi gimana dong, Bu?
Kok jadi kayak gini sih?
Bu Dona pakai gendut lagi.
Pakai marah lagi.
Ya Pak Amir sih kenapa harus ngajak saya?
Salah Pak Amir sendiri.
Pak Amir kan tahu kalau Bu Dona itu cemburu sama saya.
Bu Devi, please tolong bantuin saya ya, Bu Devi.
Soalnya saya sudah mulai sedikit demi sedikit punya perasaan sama Bu Dona.